Selamat siang, sidang perkara kematian Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso hari ini kembali dilanjutkan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Agenda sidang hari ini mendengarkan pendapat dari ahli digital forensik dan juga pihak penyidik Polsek Tanah Abang.
Jaksa penuntut umum memastikan kehadiran ahli digital forensik pada sidang Rabu ini, saksi ahli termasuk dokter forensik dan juga penyidik Polsek Tanah Abang.
Namun jaksa belum dapat membeberkan rencana sidang.
Sidang perkara kematian Wayan Mirna telah memasuki persidangan ke-11 dan telah menghadirkan 3 saksi dari keluarga, 13 saksi dari pegawai Cafe Olivier, dan 2 saksi ahli forensik dan toksikologi pada persidangan pekan kemarin.
Saya kira di pinggir saja begitu, Pak.
Ya, yang menjadi.
Ya, Yudi Yudawan memantau jalannya persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yuda, apa agenda sidang hari ini?
Ratu, memang.
apa agenda sidang hari ini
Ini akan menghadirkan salah satu tim ahli yang sedang memberikan pernyataan pengadilan adalah Muhammad Nuh, AKBP Muhammad Nuh.
Dia adalah digital forensik dari Mabes Polri yang tadi dia menyatakan bahwasannya menerima dengan kapasitas 32 GB.
Di dalamnya ada 29 file capture dari CCTV Cafe Olivier pada tanggal 7.
Januari 2016 lalu.
Dari 29 file tersebut lalu akan dilakukan uji verifikasi.
Sebelum nantinya akan di cloning ataupun diperbanyak dan dilakukan uji laboratorium forensik digital di Mabes Polri.
Ada empat langkah, Ratu, yang dilakukan oleh tim Mabes Polri, terutama tim digital forensik untuk mengetahui keabsahan ataupun keaslian daripada data yang diberikan dari pihak penyidik pada saat mengambil CCTV yang ada di Cafe Olivier.
Kalau saya boleh memberitahukan adalah analisa integriti.
Melihat integritas ataupun otentivitas dari file yang diberikan ada dalam flash disk tersebut.
Kemudian metode analisa yang menggunakan metadata.
Di mana data-data tersebut juga dilihat secara kronologis data-data yang tercantum ataupun yang ada di dalam 29 file tersebut.
Kemudian yang ketiga adalah analisa frame analysis.
Di mana seperti kita ketahui biasanya dalam sebuah video terdiri dari beberapa ratus frame gambar yang kemudian bersatu dan dilakukan sebuah pergerakan.
Dan itu juga dilakukan sebuah analisa.
Dan yang terakhir adalah big trade data, yaitu untuk melihat momen yang di capture atau momen yang tertangkap dari kamera CCTV yang terekam dan dikirim oleh tim penyidik dalam bentuk flash disk.
Memang persidangan masih terus berlanjut, Ratu, sehingga diharapkan dari pernyataan dari tim digital forensik Mabes Polri ini bisa memberikan sebuah statement, baik itu memperkuat ataupun justru memperlemah persidangan-persidangan sebelumnya terkait dengan pemutaran video ataupun gambar dari kamera CCTV.
Yang sudah diputar sejak persidangan ke-7 hingga hari ini. Ratu.
Ya, Yuda, selain dari 29 file ini yang akan nantinya juga dibahas.
Kemudian bagaimana dengan janji ayah Mirna untuk menguak fakta usai sidang ini?
Ya, ketika bicara mengenai file lain, memang itu menjadi sebuah perdebatan yang cukup menjadi sebuah polemik di media maupun di kalangan publik.
Karena ada satu file yang dinyatakan memang secara boleh jadi eksplisit.
Bisa menunjukkan apakah keterlibatan terdakwa dalam membubuhkan minuman bercampur sianida dalam ais Vietnam Coffee pada tanggal 7 Januari lalu.
Tetapi sampai saat ini, sampai detik ini saya memberikan informasi, belum file tersebut diputarkan.
Dan memang apabila nanti seandainya memang diputarkan, diharapkan bisa menguak tabir mengenai drama persidangan yang sudah berlarut-larut dan sudah memakan waktu cukup lama ini, Ratu.
Sehingga diharapkan memang file terakhir yang menjadi sebuah file kunci.
Dari keterlibatan terdakwa.
Bisa diungkap pada persidangan kali ini.
Kami menunggu sekali karena hari ini memang dinyatakan oleh Darmawan Salihin akan diputarkan salah satu file tersebut.
Ya, baik, terima kasih Yudi Yudawan.
Kita juga nanti akan mengikuti langsung jalannya sidang tersebut.
Ya, kini kita langsung ikuti jalannya sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan saat ini Muhammad Nuh, ahli digital forensik Mabes Polri, sedang memberikan kesaksiannya.
Maksudnya terdakwa menuju.
Soft, kemudian.
Di zoom, diperbesar terus terdakwa mendatangi di meja.
16 22 58 sekitar ini. Kemudian
Sebentar saya. Pakai topi ya. Sebelum itu dia sebelum itu 16.
Pada pukul 16.14.30. Pada pukul 16.14.30 terdakwa.
Menuju ke meja.
Pertama kali. Ya, itu dia. Itu ada dia.
Satu petugas keras barang. Ini kan pertama kali.
Jadi kalau kita lihat dari kamera terbang ya, kamera.
16 14 45. Jalan lagi.
Iya, datang sudut pandang kamera yang berbeda. Itu datang, itu di kasus ketiga. Itu ya, dengan tangan kiri memegang gelas.
Sampai dia duduk. Duduk ya.
Mengambil posisi duduk di ujung sofa.
Terlihat jelas dengan CCTV meskipun itu jauh sekitar 12 meter.
Dari posisi CCTV ke meja berbagai mapa.
Namun kita masih bisa memperhatikan gerakannya.
Duduk di sofa. Itu pada pukul 16.45. 16 17.40, 16 17.40, 16 17.40. Ya.
Ya, pada 7.
54 menuju ke ruang kokpit. Itu pada
Pukul sekitar 17.40 dia ke ruang koktail, kemudian masuk ke kamera ruang koktail.
Ini di kamera awak di ruang koktail. 16.

39, 16 18 39. Terdakwa melihat ke belakang.
Ya, maju terus.
Terus ya, terus terus ya, terus ya.
16 18 39, 16.
1950 menoleh ke belakang.
Ya, lebih tajam lagi.
Tadi hanya ke kanan.
18.39 menoleh ke kanan.
1850 menoleh ke belakang.
Terdakwa foto selfie dibantu sama petugas.
Dengan menghadap ke arah meja.
Mampa ke arah sekitaran situ.
Bisa dimampet ya.
Di belakangnya petugas yang pegang kamera.
Jadi pintu ada dua.
Yang pintu dia masuk itu.
Dan menoleh kembali ke meja.
54. Jadi ada gerakan menoleh.
Ada beberapa kali.
Kembali ke arah meja.
sampai enam belas terus jalan enam belas dua puluh empat puluh enam
20.46 dia berhenti sejenak sambil menoleh, memastikan ke arah meja itu.
24/6 tetap jalan.
Ya. Terus. Terus, terus, terus.
Ya, dia kemudian menoleh kembali.
Jadi ada beberapa kegiatan menoleh ke arah meja dia duduk.
Di ruang koktail.
Sambil berjalan itu tidak.
Lurus berjalan itu, tapi dia menoleh.
Dan itu tidak sekali.

Terdakwa J berada di depan kasir.
Dia buka kamera kasir.
Tadi masih tetap boleh. 162143.
ya itu jadi pada pukul enam belas dua puluh satu
Sudah berada di depan kasir.
Jadi dari ruang koktail itu ke arah kasir.
Ia tidak lagi meninggalkan.
Bukan, meninggalkan meja 5.
Setelah datang dan duduk.
Kopi itu sudah datang belum?
Jadi terdakwa berada di depan meja kasir.
Dan pembayaran.
maju lihat terus
Terus.
Pembayaran.
Di.
Kecilin lagi, kecilin lagi, kecilin lagi.
2138 kata.
Ruang pembayaran. Oh, maaf, Pak.
Anda baru saja menyaksikan.
Jalannya sidang kasus pembunuhan.
Mirna Salihin dengan terdakwa.
Yang hari ini agendanya adalah
Mendengarkan kesaksian ahli.
Dan saksi ahli ini adalah
Ahli digital forensik Mabes Polri,
Dan tadi saksi menjelaskan.
Analisisnya dari rekaman kamera CCTV tersebut.
Kepada majelis hakim.
Dan juga salah satu.
Rekaman CCTV tersebut memperlihatkan bahwa
Terdakwa Jessica Wongso ini.
Ke meja bar.
Dan juga ia sempat menoleh.
Ke meja yang ia duduki.
Dan ini juga bisa diartikan.
Sesuatu begitu menurut.
Ahli forensik digital tersebut.
Dan nanti kami akan melanjutkan.